Sementara itu, calon presiden pemilu 2024 Ganjar Pranowo menegaskan dirinya tidak akan menjadi bagian dari pemerintahan mendatang.
Ganjar juga menyebut PDIP kemungkinan akan berada di luar pemerintahan.
Ditemui di rumahnya di Sleman, Yogyakarta Kamis siang, Ganjar menegaskan tidak akan menjadi bagian dari pemerintahan mendatang, termasuk jika ada tawaran menjadi menteri.
Selain itu, jika mencermati berbagai pernyataan yang dikeluarkan oleh Megawati Soekarno Putri, Ganjar bilang PDIP kemungkinan akan memilih berada di luar pemerintahan.
Di luar pemerintahan, kan kita tidak kenal oposisi.